2 hari ya, ini sudah mulai menyusut.
Yang berdonasi-berdonasi gitu.
Sahat Situmorang adalah salah satu pengelola tambal ban di Jakarta. Di usia